Sebuah mobil sedan ringsek parah setelah terlibat tabrakan dengan Elf di Jalan Raya Desa Bagi, jurusan Surabaya Madiun, Minggu petang.
Sejumlah warga berusaha mencongkel pintu sedan untuk mengevakuasi pengemudi yang tewas terjepit badan kendaraannya.
Sementara kondisi Elf juga ringsek melintang di tengah jalan hingga mengakibatkan kemacetan panjang.
Kecelakaan berawal saat Elf berusaha mengerem karena di depannya ada minibus yang tiba-tiba mengerem mendadak.
Pengemudi Elf berusaha membanting kemudi ke kanan.
Naas, saat bersamaan dari arah berlawanan muncul mobil sedan dan menabrak Elf dengan keras.
Serta pengemudi sepeda motor yang berboncengan.
Selain menewaskan pengemudi sedan, tiga korban juga dilarikan ke rumah sakit akibat menderita patah tulang.
Untuk korban saat ini dilarikan ke Rumah Sakit Sudono.
Tiga orang yang mengalami luka, satu patah.
Kemudian untuk korban yang meninggal dilarikan ke RSUD.
Di Caruban.
ketiga orang yang mengalami luka satu patah
16.000 liter solar industri ini terguling setelah menabrak dua pengendara motor, pohon, dan warung di kawasan Simpang 3 Sukowidi, Kecamatan Kalipuro, Banyuwangi, Jawa Timur, Minggu siang.
Diduga karena rem tidak berfungsi, truk melaju tidak terkendali hingga akhirnya menabrak dua pemotor dari arah utara Ketapang.
Laju truk akhirnya terhenti setelah menabrak beberapa pohon dan bangunan warung yang ada.
Di tepi jalan raya.
Akibat kecelakaan ini, 4 orang yang diketahui 2 pengendara motor, seorang pemilik warung dan sopir truk meninggal dunia di lokasi kejadian.
Kecelakaan juga terjadi di Jalan Letjen Mas Hudi, Kota Tasikmalaya, Jawa Barat, Minggu malam.
Sebuah motor yang ditumpangi sepasang pria dan wanita ini menabrak pohon di pinggir jalan.
Akibatnya pemotor pria langsung tewas di tempat dengan luka parah.
Sementara penumpang wanita sempat terlempar hingga kritis.
Korban tewas langsung dievakuasi menuju kamar jenazah RSUD Dr. Soekarjo.
Sementara korban kritis dibawa ke Rumah Sakit AL Islam Bandung.
Kecelakaan diduga akibat pemotor melaju dalam kecepatan tinggi.
Di lokasi kejadian, motor korban oleng hingga menabrak pohon.
Polisi masih belum menemukan identitas dari tubuh korban.